Dua ledakan bom terjadi di pusat kota Jakarta.
Tepatnya di Jalan MH Thamrin pada Kamis 14 Januari 2016.
Sekitar pukul 10.30 waktu Indonesia Barat.
Ledakan pertama terjadi di pos polisi Sarinah.
Kemudian disusul dengan ledakan berikutnya di halaman depan gerai Starbucks.
Gedung Jakarta Theater.
Sempat terjadi baku tembak antara aparat kepolisian dengan pelaku teror.
Sejauh ini, 7 korban tewas dan 20 lainnya mengalami luka berat dan ringan.
Di antara korban tewas, 5 orang diketahui adalah pelaku teror.
Sementara dua lainnya merupakan warga Kanada dan Indonesia.
ISIS telah menyatakan bertanggung jawab atas serangan ini.
Seperti dilaporkan oleh kantor berita Amaq melalui akun Telegram.
Sebelumnya, Wakapolri Komjen Budi Gunawan mengatakan,
Pelaku teror berkaitan dengan konteks serangan kelompok radikal Islam di Irak dan Suriah.
Seperti di Paris.
Begitupun Kepala Badan Intelijen Negara Sutiyoso.
Yang menyatakan kelompok penyerang di Thamrin adalah ISIS.
Sedangkan Menko Polhukam Luhut Panjaitan masih belum bisa memastikan.
Apakah pelaku benar terkait ISIS atau tidak.
Polri menyebut nama Bahrun Naim sebagai terduga perancang teror di Thamrin.
Bahrun berangkat ke Suriah pada 2014 untuk bergabung dengan ISIS.